Jangan berlebihan lah, Citra.
Andis ini cuma pengen Raja ngebujuk Clara ke rumah sakit.
Dan ini untuk kebaikan Clara juga kok.
Kamu tuh mas ya, nggak pernah bisa tegas sama Clara.
Kamu sadar gak sih Clara itu berusaha untuk merebut suami adiknya sendiri.
Kita harus cegah itu.
Masa dibiarin aja?
Kalau memang dengan cara raja yang bisa ngebujuk Clara.
Perasaan aku mengatakan kalau Clara itu bohong.
Sayang, dengerin aku.
Kamu jangan pernah ngerasa bersalah.
Aku percaya sama kamu.
Karena nggak mungkin perempuan sebaik kamu.
Setulus kamu bisa menyakiti orang lain.
Kamu masih percaya sama aku?
karena kamu udah lebih baik
Hubungan kita adalah cinta dan kepercayaan.
Kalau nggak ada itu ngapain kita?
Lebih baik kita bawa dia ke dokter.
Mas, tadi kan kamu dengar sendiri.
Bidannya bilang dia itu nggak apa-apa.
Citra, ini bukan masalah.
Cuma kandungannya aja.
Karena kan Clara jatuh dari tangga.
Nah, itu badannya juga pasti sakit.
Ya pasti Clara.
Nggak mau datang ke dokter.
Raja yang bikin dia ke rumah sakit.
Jadi maksudnya apa?
Maksudnya kamu nyuruh Raja untuk bujukin Clara.
Supaya mau ke dokter gitu.
Iya, Clara nggak mungkin mau ke mana-mana.
Kalau bukan Raja yang ngebujuk dia.
Enak aja nyuruh-nyuruh.
Raja itu suaminya Putri.
Ngapain dia ngurusin perempuan lain?
Kayak Clara bukan anak kamu aja.
Udahlah Citra, kasihanlah Clara.
Dia kan anak kamu juga.
Anak aku sih anak aku, Mas.
Tapi kalau anaknya salah.
Ya jangan dibela terus dong.
Nanti dia besar kepala.
Jangan berlebihan lah, Citra.
Andis ini cuma pengen Raja ngebujuk Clara ke rumah sakit.
Dan ini untuk kebaikan Clara juga kok.
Kamu tuh Mas ya, nggak pernah bisa tegas sama Clara.
Kamu sadar gak sih Clara itu berusaha untuk merebut suami.
Adiknya sendiri kita harus cegah itu.
Masa dibiarin aja?
Kalau memang dengan cara raja yang bisa ngebujuk Clara.
Mereka berdua jadi ribut karena Clara.
Kamu harus diperiksa seluruhnya.
Gak usah, Raja, aku.
Aku bakalan cepet sembuh kalau misalnya kamu temenin aku.
Dengan aku izinkan kamu tinggal di rumah aku itu udah cukup.

Udah, lepas, lepas. Kita ke dokter.
Ayo. Ayo Clara. Enggak, Raja, enggak mau.
Aku cuma butuh kamu di sini, Noh.
Enggak. Aku mohon Raja, kamu.
Kamu jangan lepasin peluk.
Maafkan aku ya. Udah, lepas, lepas. Kita ke dokter. Sayang.
Clara, Clara, lepas, Clara, Clara, lepas. Raja. Enggak. Sayang, aku... Raja, kamu jangan pergi, Raja. Kamu di sini, Raja.
Clara, enggak lepas.
Clara, tolong lepas.

Mohon jangan salah paham, ya.
Aku percaya kok sama kamu.
Raja emang suami kamu.
Tapi anak yang di dalam kandungan aku itu adalah anaknya Raja, Putri.
Tolong kamu jangan terlalu percaya diri ya.
Belum tentu anak kamu itu adalah anaknya Raja.
Karena kita belum ada buktinya.
Tolong hargain Raja.
Karena Raja ini adalah suami aku.
Makasih, sayang.
Kamu percaya sama aku.
Itu kan janji kita, sayang.
Kita harus saling percaya.
Ngeselin banget sih.
Pokoknya aku gak akan tinggal diam.
Aku akan pastiin Raja kembali ke pelukan aku.
Ingat kamu, Putri.
Kamu akan menghilang selamanya dari kehidupan kita.
Kok bisa tender direbut sama orang lain?
Nggak becus kamu itu.
Yaudah tunggu kantor.
Saya ke sana sekarang.
Berarti aku butuh investor untuk menyelamatkan perusahaan aku.
Tadi mama dengar kamu ada masalah.
Kalau perlu bantuan gak usah sungkan.
Nanti mama pasti bantu kamu.
Terima kasih, Ma.
Tapi nggak usah.
Raja yakin bisa ngatasin masalah perusahaan.
Mama juga selalu berdoa untuk kamu dan keluarga kamu.
terima kasih ma

Akhirnya gue berhasil dapetin tender tuh dari lo.
Oke, lo boleh berpikir lo bisa dapetin istri lo, anak lo.
Gue bakal bikin hidup lo makin susah.
Dan gak akan pernah bahagia.